Dengan dana 20 miliar rupiah, kawasan Kalijodo akan dijadikan ruang terbuka hijau.
Di dalamnya nanti akan ada fasilitas olahraga, termasuk ruang publik terbuka ramah anak.
Koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid melaporkan dari kawasan Kalijodo.
Proses pembangunan ruang terbuka hijau dan fasilitas umum lainnya di kawasan Kalijodo saat ini masih terus berlangsung.
Di ujung sana saya masih bisa melihat ada kendaraan berat untuk meratakan tanah.
Dan rencananya proses pembangunan ini akan selesai pada Desember 2000.
Dan berikut adalah harapan dari masyarakat yang tinggal di sekitar kawasan Kalijodo tentang pembangunan RTH di sini.
Kalau bisa kayak ada alat-alat fitness yang ibaratnya yang manual manual biasa-biasa aja lah.
Nggak usah ada beban-beban berat, nggak usah. Yang biasa-biasa aja pastinya.
Pak Haji dulu waktu misalnya orang sebelum dibebaskan nggak berani nih nginjak ke sini.
Takut, takut disangkanya.
Pak Haji dari mana tuh macam-macam dari sini.
Kalau sekarang mah berani.
Justru udah nggak ada apa-apa di sininya.
Jadi udah benar-benar lah kalau misalnya ini apa dibolehkan gitu ya.
Jadi untuk sarana olahraga untuk macam bapak-bapak yang udah tua ini.
Jadi kalau pagi itu tutup aja di sana dari sini.
Supaya jangan ada kendaraan yang lalu lalang.
Ya, banyak sekali kebutuhan-kebutuhan daripada masyarakat.
Jadi masyarakat sekitarnya bisa.
Menikmati taman inilah.
Seperti Waduk Pluit.
Saya merasakan itu nikmat sekali.
Jadi enak sekali gitu ya.
Jadi ya kita harap bersyukurlah.
Kita punya gubernur yang benar-benar mencurahkan semuanya untuk rakyat.
Walaupun belum berbentuk ruang terbuka hijau,
Tapi dari beberapa warga tadi juga sudah memanfaatkan jalan Kepanduan ini yang membentang.
Bagaimana kalau jadi? Mereka ingin cepat jadi.
kalau bisa sebetulnya
Sebelum bulan Desember nanti.